Sih, Mas? Aku mau pergi. Aku nggak tahan sama kelakuan kamu. Emangnya aku salah apa? Hah? Kamu salah apa? Iya. Kamu mau tahu salah kamu apa? Tanya sama diri kamu sendiri salah kamu apa.
Emangnya aku salah ya, Mas? Aku salah kalau misalnya aku minta tolong Lena supaya nggak gangguin kamu.
Ya terus ngapain sih kamu ketemuan lagi sama Lena? Aku udah bosen ngomong sama kamu, Mit.
Akhirnya perjanjian kita selesai juga ya.
Satu bulan lagi ya, Mar?
Kamu udah gila ya, Gis?
Kamu pikir semua masalah bisa
Selesai dengan uang.
Lagian aku juga udah capek pura-pura terus, tau gak?
Kalau gitu kita pacaran beneran aja, Mar.
Maaf, Lilis. Aku rasa kamu nggak cocok buat aku.
Tapi aku akan berusaha bikin kamu cocok sama aku.
Asal kamu tahu ya, Mar, aku tuh suka, seneng, bahkan kagum banget sama kamu.
Makanya aku percaya, aku bisa kok bikin kamu suka sama aku.
Nggak perlu, Gis.
Mbak Mita. Eh, Rey.
Habis nangis ya, Mbak?
Apaan sih enggak.
Itu loh, Mbak tadi kemasukan debu.
Udah deh, Ri, apaan sih?
Itu baju pernikahan kamu gimana? Udah kelar?
Pernikahannya aja nggak jelas.
Mbak bingung deh, bukannya Bapak udah ngobrol sama keluarganya Edo?
Udah Lari, kamu gak usah terlalu khawatir.
Mbak yakin deh pasti pernikahan kamu lancar.
Kamu bisa minta tolong jemputin Dian nggak?
Mbak capek, Ri, mau istirahat.
Mas Hendra udah pulang loh.
Mas Hendra udah pulang.
Mas Hendra! Mas Hendra!
Mas, kamu mau ke mana sih, Mas?
Aku mau pergi.
Aku nggak tahan sama kelakuan kamu.
Emangnya aku salah apa?
Kamu salah apa?
Kamu tahu salah kamu apa?
Tanya sama diri kamu sendiri salah kamu apa. Mas Hendra.
Emangnya aku salah ya, Mas?
aku salah kalau misalnya aku minta tolong lena
Ya terus ngapain sih kamu ketemuan lagi sama Lena?
Iya, Mas, aku yang salah, Mas.
Aku janji aku gak akan ngulangin lagi, Mas.
Mit, aku cuma butuh kesabaran kamu.
Aku tahu aku emang salah.
Dan ini semua gara-gara aku.
Aku cuma mohon satu sama kamu.
Kasih aku kesempatan dan aku butuh waktu sekarang ini.
Mas Andra, aku mohon, Mas.
Tolong jangan pergi dulu, Mas.
Paling nggak tunggu sampai Riri nikah dulu.
Mungkin ini berat buat kamu, Dok.
Tapi daripada kalian kumpul kebo.
Lebih baik menikah.
Sebaiknya untuk sementara ini.
Kamu kerja sama saya.
Ya, mungkin hasilnya nggak seberapa.
Tapi kalau kamu kerja dengan sungguh-sungguh,
Saya akan ngelepasin usaha ini untuk kamu.
hah untuk saya semua om
Om. Ya.
Pokoknya kamu nggak usah khawatir.
Saya dan istri saya akan bantu kalian berdua.
Tapi aku kurang suka, Ri.
Iya ya, di bagian perutnya kurang.
Mbak, ada mungkin ada.
Atau mungkin kebaya kali ya dicoba.
Iya, boleh, boleh. Ada. Yang warnanya muda gitu.
Tunggu bentar ya. Makasih.
Terus kalau Mbak Vina gimana?
Ri, pokoknya sekarang ini kita harus fokus sama pernikahan kamu dulu.
Ya kalau Mbak emang belum dapet jodohnya aja kali ya.
Nanti jadi perawan tua lagi.
Ayo dong Mbak pilih-pilih, Mbak.
Buat Mbak sih, buat kamu dong. Ah.
Kasih.
Nanya deh.
Kakek sama nenek diundang nggak ya?
Apa ya, aku ngerasa kalau
Kakek sama nenek tuh gak suka sama aku.
Waktu kecil aja aku nggak pernah diajak ke rumah mereka.
Yang diajak kan cuma Mbak Mita sama Mbak Vina.
Aku ini nggak sepinter kakak-kakak aku sih.
Itu kan cuma perasaan kamu doang.
Kakek sama nenek ya sayang lari sama kamu.
Masa nggak datang?
Aku nggak ngeliat Mama ngundang mereka.
Mama udah undang mereka, Riri.
Dari awal juga Mama udah nelfon kakek sama nenek.
Dia lagi pergi sebentar.
Pak tadi sih bilangnya mau pergi sama temennya.
Papa kenapa sih?
Udahlah, nggak usah khawatir.
Karena Mama udah banyak membantuin Riri.
Riri nggak mungkin lupa itu, Ma.
Ya udah, sekarang kamu istirahat dulu, tidur ya.
kau kemana lo bisa

nuh makasih dong kamu

singkat k delicu
itu anak kamu
Ampuni dosa-dosaku ya Allah.
Aku telah berbuat dosa besar.
Aku yang sudah berzina.
Riri itu anak baik.
Ngerti kamu, Do?
Kalau memang kamu nggak mampu membahagiakan Riri,
Mendingan kamu gak usah nikah.
Tidur sama papa aja ya.